Dan calon gubernur petahana Basuki Tjahaja Purnama blusukan ke Pasar Serdang Kemayoran, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Ahok kembali menggunakan baju kotak-kotak dalam aktivitas ini.
Di hari kedua kampanye, Ahok memilih mengunjungi sejumlah pasar.
Pasar yang pertama dikunjungi adalah Pasar Serdang, Kecamatan Kemayoran, Jakarta Pusat.
Calon gubernur petahana ini disambut dengan nyanyian salam dua jari yang menunjukkan dukungan kepada pasangan nomor urut 2 ini.
Warga juga meminta berfoto bersama dan menyampaikan keluhan seputar kesejahteraan hidup.
Warga mengeluhkan lahan parkir yang sempit di pasar ini sehingga kerap menyebabkan kemacetan.